Presiden Joko Widodo secara resmi meminta izin kepada MPR, DPR, dan DPD.
Untuk memindahkan ibu kota negara ke Kalimantan.
Presiden mengumumkan pemindahan ibu kota dalam pidato kenegaraan peringatan HUT RI ke-74.
Disidang bersama dengan MPR, DPR, dan DPD.
Menurut Jokowi, pemindahan ibu kota negara demi menciptakan pemerataan dan keadilan ekonomi.
Yang bersejarah ini dengan memohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan meminta izin dan dukungan dari Bapak Ibu anggota Dewan yang terhormat.
Para sesepuh dan para tokoh bangsa, terutama dari seluruh rakyat Indonesia.
Dengan ini saya mohon izin untuk memindahkan ibu kota negara kita.
Ke Pulau Kalimantan.
Ibu kota yang bukan hanya simbol identitas bangsa.
Tetapi juga representasi kemajuan bangsa.
Ini demi terwujudnya pemerataan dan keadilan ekonomi.
Ini demi visi Indonesia maju.
Indonesia yang hidup selama-lamanya.
selama selama
Dalam keterangan pers RAPBN 2020, Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro mengungkapkan
Pembangunan ibu kota baru di Pulau Kalimantan memerlukan investasi sebesar Rp485 triliun.
Adapun alokasi anggaran dari RAPBN 2020 untuk investasi pembangunan ibu kota sekitar Rp93 triliun.
Yang tidak akan diambil dari sumber penerimaan APBN murni.
Untuk membangun pusat pemerintahan baru selama 5 tahun ke depan.
Artinya sampai kota itu berfungsi, kira-kira mencapai 500 triliun.
Di mana APBN perannya seperti yang saya sampaikan dalam press conference terakhir.
Itu adalah sekitar 93 triliun.
Dan itu pun kita tidak akan mengambil sumber penerimaan APBN murni.
Yang berasal dari pajak dan PNBP yang biasa.
Tapi sumber pembiayaan APBN-nya ini nanti akan didorong dari yang namanya kerjasama.
Pemanfaatan aset.
Baik aset yang ada di wilayah ibu kota baru, pusat pemerintahan baru.
Maupun aset yang ada di sekitar Jabodetabek.
Ya, sinyal lokasi pemindahan ibu kota kian terdeteksi.
Meski belum secara spesifik menyebut wilayah mana yang akan menggantikan ibu kota Jakarta.
Kalimantan saat ini menjadi kandidat terkuat.
Salah satunya pemerintah Provinsi Kalimantan Timur yang kian mematangkan presentasi kesiapan daerahnya pada 5 Agustus.
Banjir, sesak, polusi, namun tak pernah sepi untuk disinggahi demi mengais rejeki.
Kian hari, Jakarta pun dianggap sudah hampir tidak memadai.
Mulai dari sisi lahan, kepadatan penduduk, kerawanan bencana, dan sebagainya.
Bukan hanya itu, sebagai ibu kota, Jakarta kini menanggung dua beban sekaligus.
Sebagai pusat pemerintahan dan layanan publik serta pusat bisnis.
Mengatasi keterbatasan tersebut, pemerintah kian serius mengkaji rencana pemindahan ibu kota. Beberapa negara sudah mengantisipasi perkembangan negaranya di masa yang akan datang dengan memindahkan pusat pemerintahannya. Saya kira kita contohkan banyak sekali, baik Malaysia, Korea Selatan, Brasil, Kazakhstan, dan lain-lain. Jadi sekali lagi, kita ingin
Dari sejumlah opsi, Presiden memilih memindahkan ibu kota negara keluar Pulau Jawa.
Hal ini semakin dipertegas dengan pernyataan Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro kepada cnnindonesia.com.
Bahwa salah satu provinsi di Kalimantanlah yang dipilih untuk menggantikan Jakarta sebagai ibu kota.
Sebelumnya, pada bulan Mei ada 4 wilayah yang disebut-sebut menjadi incaran pemerintah.

Katingan, Gunung Mas, dan Pulau Pisau.
Sinyal pun disampaikan Gubernur Kalimantan Timur Isran Noor yang menyatakan Bappenas telah mengundang daerahnya.
Untuk memaparkan presentasi kesiapan Kalimantan Timur pada 5 Agustus mendatang.
Pemindahan ibu kota pun nantinya diperkirakan akan menelan anggaran Rp466 triliun.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Ya, wacana pindah ibu kota sudah semakin matang dan secara serius sudah diutarakan oleh Presiden Jokowi di depan para petinggi negeri.
Tidak hanya persoalan anggaran, tapi juga ini punya dampak bagi tata ruang.
Bagaimana pula sejarah melihat wacana pemindahan ibu kota ini?
Kami akan coba untuk mengulasnya dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya nanti akan memotret dari segi historisnya ini Pak, secara sejarah.
Ada Pak Ali Anwar, sejarawan.
Selamat malam Pak Ali, terima kasih sudah hadir.
Dan sudah ada Pak Nirwono Yoga, ahli tata kota. Selamat malam.
Tadi kita sudah dengarkan ketika Presiden menyampaikan dalam sidang tahunan ya MPR bersama dengan DPR dan juga DPD.
Akan pindah ke Kalimantan begitu.
Dengan beragam alasan ya sebenarnya Pak Nirwono, ada kemudian soal.
Tapi kalau kita highlight ini soal pemerataan dan juga keadilan kira kira begitu.
Nah, ketika kemudian sebuah negara pindah ibu kota, Pak Nirwono, apakah kalau kita bicara konteks ibu kota Jakarta ya,
Apakah memang sebuah kebutuhan kita untuk
Untuk pindah ibu kota.
Atau ini justru memindahkan atau membuat masalah baru, pekerjaan rumah baru ketika kita harus membangun kota yang baru di Kalimantan.
Kita meninggalkan ibu kota Jakarta, bagaimana menurut Anda?
Ya, yang pertama perlu kita garis bawahi adalah pemindahan ibu kota dalam sebuah negara itu hal yang biasa.
Negara-negara lain juga melakukan hal yang sama.
Seperti yang sedang berlangsung seperti Korea Selatan umpamanya.
Dari Seoul ke Sujon sedang dalam proses.
Kemudian tetangga terdekat kita Malaysia kan, Kuala Lumpur ke Putrajaya.
Jadi proses ini.
Ini bukan hal yang baru sebenarnya dalam konteks tata kota.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua yang perlu dipahami masyarakat adalah yang dipindah adalah ibu kota pemerintahan sebenarnya.
Artinya pusat pemerintahannya dipindahkan, tetapi pusat kegiatan utama seperti bisnis.
tetap ada di jakarta
Ada di Jakarta. Gitu.
Ini mengingatkan kita model kalau di Amerika itu New York dengan kota bisnisnya, Washington DC dengan ibu kota pemerintahannya gitu ya.
Kalau kemudian dipindah pusat, meskipun hanya pusat pemerintahan begitu ya, apakah itu bisa mengurangi beban ibu kota Jakarta?
Yang disebut sebut selama ini sudah terlalu berat.
Secara teknis tidak sebenarnya.
Satu, kalau ini yang dipindahkan hanya pusat pemerintahan, sebenarnya hanya fungsi-fungsi pemerintahnya saja yang pindah.
Kalau kita bicara pemerintah pasti mulai dari kantor kementerian, kantor besar, kemudian pendukungnya.
Sementara kalau kita bicara beban kota Jakarta itu kan tidak hanya itu.
Jakarta menjadi magnet perubahan ataupun juga pembangunan untuk kota kota di seluruh Indonesia.
Apalagi kalau dengan daya gerak ekonominya.
Itu kan ada di Jakarta.
Jadi kalaupun umpamanya dipindah pusat pemerintahannya, secara teknis Jakarta tetap akan terus berkembang.
Apalagi kalau kita bicara umpamanya nanti ya Bank Sentral masih di sini, OJK masih di sini.
Artinya kegiatan ekonomi masih terpusat di sini.
Itu masih menjadi pusat utama.
Kalau itu nanti kemudian dikatakan pindah ke luar Pulau Jawa, kemudian Jakarta.
Taruhlah tidak berkembang, justru dia akan semakin berkembang ya.
Beban tidak berkurang.
Tidak berkurang sebenarnya, tapi ibu kota yang baru tidak akan berkembang banyak.
Itu persoalannya karena apa?
Hampir sebagian besar ibu kota baru pemerintahan ini di seluruh dunia bahkan ya.
Itu tidak tumbuh dengan baik.
Pak Nirwono menarik, nanti saya akan coba lanjutkan soal ibu kota baru tadi itu.
Kita bicara soal Jakartanya dulu.
Saya ke Pak Ali Anwar dulu.
Pak Ali, kalau kita melihat sejarah sebetulnya sudah lama ya ada wacana pemindahan ibu kota ini.
Artinya memang bukan barang baru untuk di Indonesia.
Dari zaman Bung Karno ada beberapa wilayah yang sudah dilirik begitu.
Apakah memang kalau kita balik lagi ke sejarah, Pak Ali,
Jakarta ini bukan.
Ibu kota yang sebetulnya diharapkan oleh para founding fathers kita gitu atau gimana?
Ya sebetulnya gini.
Batavia ini, Jakarta ini kan sebetulnya lahir dari perairan sebetulnya.
Dari pantai sebetulnya.
Jadi dibangun di Batavia itu pun betul-betul memang mendekati pantai, di pasar ikan itu.
Makanya pada masa VOC dibangun ibu kota Batavia.
Kemudian tapi kemudian.
Karena di situ ada banjir.
Kemudian ada penyakit malaria.
Ada penyakit disentri dan segala macam-macam.
Jadi banyak orang Belanda datang ke Batavia itu bukan untuk bekerja.
Bukan untuk bertempur sebetulnya sih.
Ada beberapa orang itu yang mati karena penyakit.
Nah, kemudian banjir.
Banjir udah pasti dalam kondisi rob juga seperti itu.
Itu sebabnya kemudian dipindahkan ke arah selatan.
Yang sekarang itu ya sekitar lapangan Banteng.
Dan kemudian jadi ada.
Agak bergeser itu ya?
Itu satu abad kemudian.
Oleh Daendels itu dipindahkan.
Nah, itu udah agak mendingan juga.
Tapi kemudian dalam perkembangan berikutnya.
Orang Eropa ini kan senang daerah yang sejuk, ya kan?
Dia lihat bahwa Jakarta ini, Batavia ini udah nggak memungkinkan.
Kita harus pindah.
Awal abad 20 itu pindah.
Pindah ke Bandung.
kita harus iklan dulu
Nanti kita akan segera lanjutkan lagi diskusinya.
Usai jeda kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, menarik untuk kita mengkaji soal pemindahan ibu kota dari sisi sejarah dan juga tata kota.
Karena lagi-lagi tentu kita akan membangun satu kota yang baru ya Pak Nirwono.
Itu kan adalah pekerjaan rumah berikutnya.
Tadi saya terpotong di Pak Ali Anwar.
Sempat bergeser ke Bandung.
Artinya memang bukan barang baru kita pindah ibu kota.
Atau memang Jakarta ini memang ibu kota warisan kolonial sebetulnya?
Jadi memang pada awal abad 20 ini.
Pada saat di mana Jakarta ini dimulai berkembang.
Batavia ini sudah mulai berkembang menjadi sebuah kota modern.
Lama kelamaan orang Eropa juga semakin banyak.
Ya mereka juga akan gerah juga tinggal di Jakarta.
Mereka punya keinginan ibu kota itu dipindahkan ke daerah-daerah yang lebih sejuk.
Sejuk itu bisa kemungkinan ke Bogor, bisa kemungkinan ke Bandung.
Tapi kemudian master plan mereka ke Bandung.
Makanya pada tahun 1910-an, 20-an dan puncaknya tahun 1930-an.
Itu berangsur-angsur dibangunlah pusat pemerintahan di Bandung.
Ada gedung sate, kemudian kantor pos besar.
Dari Jakarta dipindahkan ke sana.
Kereta api dipindahkan ke sana dan segala macam-macam di sana.
Bahwa kemudian tetap ada di Jakarta itu sejarahnya bagaimana, Pak?
Ya, itu memang belum sempat.
Karena kan puncaknya sebetulnya 1930-an itu Indonesia itu menjadi sebuah kota yang memang amat megah ya.
Di mana-mana terbangun gedung-gedung yang begitu megah.
Jadi kalau sekarang itu ada gedung-gedung yang begitu megah.
Itu tahun 30-an puncak-puncaknya di situ.
Tapi begitu hendak dijadikan ibu kota di Bandung itu, udah keburu datang Jepang.
Jepang itu tidak menjadikan Bandung sebagai pusat pemerintahan.
Tetap dia pindahkan, tetap dia menggunakan Jakarta.
Nah, kemudian ada persoalan lagi.
Begitu pada masa awal revolusi, Jakarta ini kan dijadikan kota diplomasi.
Jadi oleh tentara sekutu, kemudian di situ ada Belanda kan, ada Nika kan, dan ada Republik.
Nah, logikanya harusnya dalam kondisi di mana itu sebagai kota diplomasi dia harus damai.
Persoalan di situ terjadi pertempuran di mana-mana.
Akhirnya Jakarta menjadi tidak aman.
Karena tidak aman akhirnya ada satu kesepakatan, ya sudah.
Ibu kota negara Republik Indonesia pindah ke Yogyakarta. Iya.
pada bulan januari seribu sembilan ratus empat puluh
Nah, di situlah berbondong-bondong dari mulai presidennya, menterinya, kemudian sampai ke aparat pemerintahannya.
Nah, persoalannya begitu sampai ke Yogyakarta, memang presiden udah punya tempat.
Kementerian ada beberapa punya tempat.
Tapi pegawai-pegawai ada kerepotan.
Dan kondisi ekonomi dalam kondisi morat marit.
Sampai akhirnya ya kalau kita dapat cerita-cerita pada saat itu, pegawai saat itu kan, ada yang akhirnya keluar.
Berarti sampai di situ bahwa kemudian sempat ada pembentukan panitia agung begitu ya.
Panitia Agung ketika Bung Karno mau berencana memindahkan ibu kota saat itu mungkin ke kota di Pulau Kalimantan dan sebagainya.
Itu kan juga sempat terhenti.
Nah itu sebetulnya kalau dari sejarah itu kenapa itu Pak?
Sampai belum sempat dipindahkan saat itu, apakah kondisi ekonomi saat itu tidak memungkinkan?
Atau memang berat sebetulnya untuk pindah ibu kota hari?
Sebelum itu saya bicara juga.
jadi dari yogyakarta kemudian tahun seribu sembilan ratus lima puluh pindah lagi ke jakarta
Nah, di Jakarta juga sebetulnya sudah bagus.
Jadi pusat pemerintahan udah cukup bagus.
Tapi kekurangan perumahan.
Maka dibangunlah yang disebut dengan Kebayoran Baru dan segala macam-macam.
Nah, dalam kondisi ini baru mulai kita membangun dengan kondisi ekonomi yang juga masih amat rendah gitu kan.
Tiba-tiba muncul gagasan pindah ibu kota ke Kalimantan.
Sebetulnya itu wajar-wajar saja.
Tapi memang persoalannya adalah tadi.
Kondisi ekonomi lagi tidak memungkinkan.
Ditambah lagi di mana-mana kita membangun.
Misalkan membangun bendungan Jatiluhur.
Itu tentu akan menggunakan uang yang begitu banyak.
Kemudian kesehatan dan segala macam macam.
Itu agak morat marit.
Dan kemudian Presiden Soekarno kan lengser.
Masuk ke Orde Baru.
Orde Baru tidak mau melanjutkan itu.
Saya ke Pak Nirwono kalau gitu.
Ketika kemudian pindah ke ibu kota di Kalimantan.
Artinya kan begini.
Tadi juga Pak Ali menjelaskan.
Kira-kira dalam kurun waktu itu kan cukup lama.
Untuk kemudian kota Jakarta ini.
betul betul menjadi sebuah ibu kota
Artinya kan butuh waktu yang lama.
Untuk membangun sebuah kota yang baru ya.
Ketika pindah ke Kalimantan?
Idealnya kalau kita belajar dari kota-kota negara lain ya.
Itu butuh waktu antara 20 tahunan.
Untuk membangun sebuah kota yang benar-benar siap.
Apalagi kita bicara ibu kota pemerintahan. Nah.
Ini yang kemudian menjadi tantangan kita adalah.
Oke lah, kalau kita bicara dalam konteks era Pak Jokowi.
Ditargetkan tahun 2023, 2024 itu harus pindah.
Peta jalan untuk mengembangkan pembangunan ibu kota tadi bagaimana?
Kalau kita lihat petanya sebenarnya sangat sempit.
Tahun 2019 ini besok ini baru menentukan titik lokasi.
Dari tiga provinsi yang diusulkan akan ketemu.
Kota atau kabupatennya.
Tahun 2020 baru akan dibuat master plan desainnya.
Tahun 2021 awal paling tidak.
Itu baru peletakan batu pertama.
artinya baru peletakan batu pertama
baru konstruksi dasar
disampai dengan dua ribu dua puluh dua dua ribu dua puluh tiga
Artinya kalau kita bicara sebuah kota.
Itu paling jalan, saluran air.
Gedung-gedung utama paling cuma istana ya.
Artinya belum lengkap sebuah kota tadi.
kalau itu dipaksa sampai dengan tahun dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Itu sulit kalau kita katakan sebuah kota tadi benar-benar siap.
Nah, pertanyaannya dalam konteks 20 tahun ke depan.
Kan akan terjadi pergantian pimpinan.
Komitmen tidak begitu ya?
Ada komitmen nggak untuk melanjutkan pembangunan kota?
Karena kan kita investasi sampai ratusan triliun.
Ini yang menurut saya harus ada kajian yang matang.
Sebelum kita benar-benar akan pindah secara fisik.
Jangan sampai begitu kita pindah berhenti di tengah jalan.
Tapi ketika memilih Pulau Kalimantan.
Entah kotanya di mana ini belum masih menjadi rahasia begitu ya.
Tepat tidak sebetulnya itu?
Ada tiga pertimbangan sebenarnya ya.
Yang pertama adalah pertimbangan Kalimantan.
Kalau kita bicara kenapa Sumatera, Sulawesi, bahkan Papua tidak masuk.
Paling aman dalam konteks terjadinya gunung meletus.
Ataupun bencana gempa bumi.
Tetapi jangan lupa Kalimantan juga punya ancaman bencana ekologis.
Yaitu banjir dan kebakaran hutan dan lahan.
Yang masih terjadi hari ini.
Jadi ada juga ancaman yang menurut saya juga harus diperhatikan dengan baik.
Apakah kapasitas daya dukung lingkungan Kalimantan sekarang siap atau tidak.
Sementara pada saat bersamaan sekarang ini.
Ada tiga persoalan yang belum selesai.
Yaitu satu, pertambangan yang masih dilakukan secara besar-besaran.
Dua, yaitu penebangan liar yang masih juga terjadi besar-besaran.
Perkebunan kelapa sawit yang masih besar.
Ini kan ancaman bencana ekologis.
Yang kalau ini tidak ada moratorium penghentian.
Justru akan menjadi ancaman baru bagi ibu kota.
Jadi bukan berarti kemudian Kalimantan aman.
Kalau tiga hal mendasar tadi tidak selesai.
Konteksnya itu satu.
Kemudian yang kedua.
Jangan lupa kita bicara soal kajian sosial budaya masyarakat.
Kalimantan secara umum kota-kotanya adalah homogen.
Kalau kita bicara Jakarta, dia heterogen.
Begitu kita buka ibu kota baru.
Itu kan terbuka untuk seluruh suku di Indonesia.
Bagaimana penerimaan di sana dan
Dan itu tidak bisa dalam waktu tahap singkat.
Orang langsung berbondong-bondong ratusan ribu datang ke kota tersebut.
Ada proses tahap adaptasi ya.
Baik warga lokal maupun warga pendatang.
Dan ini tidak mungkin dalam waktu 1-5 tahun.
Karena dia terjadi akulturasi budaya.
Nah, ini yang bukan sekedar pindahin ibu kota fisik.
Jadi ada faktor manusia yang juga harus diperhatikan.
Sistem pertahanan dan keamanan.
Kita bicara Jakarta sudah sangat kuat.
Mulai matra udara, laut, dan darat.
Begitu kita pindah ke ibu kota.
Kita akan membangun dari nol.
Bagaimana sistem matra udara dan darat, laut, dan udara.
Biaya yang dikeluarkan itu di luar biaya yang sudah disebutkan 500-an triliun tadi.
Nah, ini juga pertimbangannya seberapa besar kita punya kekuatan keuangan tadi.
Nah, keempat yang tidak kalah penting.
Begitu kita memutuskan ini.
Maka ada PR yaitu perubahan payung hukumnya.
Nanti kita bicara payung hukum.
Saya ke Pak Ali lagi.
Pernah tidak ada sejarahnya kemudian memang dalam sejarah kita begitu ya.
Ini kan rencana pemindahan pusat pemerintahan saja sebetulnya.
Pernah tidak sih itu terjadi?
Pak Ali, mungkin sebelum kemudian Jakarta menjadi pusat ibu kota.
Dan kemudian bagaimana tadi ya dampak kepada Jakarta yang sudah menjadi melting pot begitu ya.
Kepada masyarakatnya dan kemudian payung hukumnya.
Tapi kita jawabnya nanti dulu deh.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di Layar Demokrasi.
Sebelum saya lanjutkan dialog, kita coba dengarkan dulu apa kemudian kata Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro soal tanah dan juga ketika nantinya ibu kota akan pindah ke Pulau Kalimantan. Ya.
Area yang akan menjadi pusat pemerintahan baru adalah area yang sudah dikuasai oleh pemerintah.
Apakah itu pusat, daerah, atau paling jauh BUMN.
Jadi tidak ada nantinya proses apakah akuisisi lahan, ganti rugi atau segala macam.
Jadi kalau mereka mau berspekulasi tapi tidak tahu lokasinya, ya itu resiko mereka sendiri.
Sedangkan kita hanya fokus pada lokasi yang sudah dikuasai pemerintah.
Jadi tidak akan ada jual beli tanah.
Oke, nanti akan dikomentar oleh Pak Nirwono soal lahan dan lain sebagainya.
Tapi saya ke Pak Ali lagi kalau begitu.
Pak Ali, ketika
Tadi Anda katakan pindah dalam keadaan darurat ya.
Kita selalu berpindah dalam keadaan darurat begitu.
Pindah ke Jogja, pindah ke Padang misalnya.
Ketika pindah ke Jogja itu saat itu memang itu pusat memindahkan pemerintahan saja ya?
Artinya tidak kemudian pusat bisnis dan lain sebagainya.
Ya udah otomatis sebetulnya ya memang pemerintahan.
Pemerintahan dan masyarakatnya.
Kalau dari Jakarta itu bukan hanya presiden dan pemerintahannya ke Jogja.
Tapi warga Jakarta dan tentara yang ada di Jakarta itu harus pindah.
Dia ke Bekasi, ke Tangerang dan segala macam-macam.
Sehingga Jakarta ini menjadi kotanya Belanda.
Kotanya Nika yang mereka amat leluasa.
Pameran lukisan di sini bisa.
Tapi di daerah-daerah perbatasan di Bekasi, di Tangerang itu terjadi pertempuran yang amat dahsyat.
Sementara di Jogja itu ya terjadi konferensi-konferensi sedemikian rupa.
Tapi memang keuangan memang sedang dalam kondisi darurat juga.
Sehingga tadi yang saya gambarkan.
Ada beberapa orang atau mungkin banyak menurut saya sih yang memutuskan untuk keluar dari pegawai.
Ada yang tetap bertahan, tapi ada juga yang keluar dari situ.
jangan jangan nanti juga banyak yang keluar
Jangan-jangan kayak gitu.
Dikhawatirkan. Daripada suruh pindah ya.
Dan memang anehnya ya kita memang pindah itu selalu dalam kondisi darurat.
Ya kayak tadi zaman VOC kan, dalam kondisi darurat.
Ini juga dalam kondisi darurat gitu kan.
Berikutnya juga mudah-mudahan tidak dalam kondisi seperti itu.

Kalau kita lihat dari aspek historis tadi.
Kenapa kita bisa pindah?
Itu adalah yang paling utama adalah niat.
Kemudian ada kesungguhan untuk bisa pindah.
Artinya ada sesuatu yang dikorbankan.
Tadi dikorbankan ya uang yang tadi misalkan gajinya misalkan 10.
Ya oke lah, nggak apa-apa kita terima lima.
Oke lah nggak digaji misalkan kayak gitu.
Yang tadinya bisa makan daging tapi kemudian menjadi makan tempe misalkan gitu.
Ya kalau rakyatnya ikhlas nggak ada masalah.
Apakah sekarang dan mendatang rakyat itu udah mau seperti itu?
Zaman dulu tanah rakyat itu diserahkan kepada pemerintah.
Untuk membangun Kalimalang misalkan kayak gitu.
Zaman sekarang justru tanahnya diminta oleh masyarakat.
Nah, itu yang jadi persoalan kita sekarang itu di situ.
Apakah bisa dilakukan hal hal yang seperti zaman dulu?
Apakah pada era Jokowi ini?
Begitu Pak Jokowi bilang kayak gitu.
Mau nggak kira-kira?
Kan dalam beberapa kesempatan Pak Jokowi bilang.
Bahwa kita harus berkorban.
Kemudian para pemimpin juga harus bisa membangkitkan rakyatnya gitu.
Bisa nggak kira kira untuk dilakukan itu?
Saya ke Pak Nirwono.
Tadi terakhir kita sempat terputus soal apa namanya.
Status lahan tadi.
Lahan ya tadi juga.
itu bagaimana komentar anda soal satu lahan tadi
Jadi lahan yang dibutuhkan untuk sebuah ibu kota ini diperkirakan 40 ribu hektar ya.
Dalam konteks ini nanti yang didesain menjadi sebuah kota itu pusat pemerintahannya itu 2050.
Yang di mana nanti ada istana, kemudian kantor kementerian.
Infrastruktur jalannya itu menggunakan lahan 2.500 ya.
Sisanya nanti pendukung.
Seperti kedutaan besar, kemudian hunian untuk ASN dan seterusnya.
Nah, persoalannya adalah proses pembangunan ini yang harus dipetakan.
Butuh berapa waktu ya untuk pembangunan tersebut.
Karena ini bicara soal ketersediaan anggaran.
Terus kemudian kita bicara soal kondisi.
Di situ ada proses pematangan lahan.
Ada proses persiapan lahan gitu ya.
Yang kemudian juga membutuhkan waktu gitu ya.
Kemudian baru kita bisa masuk secara fisik.
Nah, ini yang pertama harus dipahami.
Terus kemudian kedua.
Implikasinya adalah terjadinya perubahan undang-undang yang memayungi.
Nah itu bagaimana? Artinya Jakarta tidak lagi menjadi daerah khusus ibu kota dong ya?
Ini PR dari teman-teman dari DPR.
Bagaimana Undang Undang Nomor 29 tahun 2000.
Umpamanya tentang penetapan Pemprov.
Sebagai ibu kota NKRI.
Nah, ini kan harus dipahami.
Begitu menjadi pindah kan berarti harus ada revisi itu tadi.
Lokasi yang digunakan di Kalimantan.
Harus dilakukan revisi rencana tata ruang wilayahnya.
Karena sebagian besar dipastikan lokasinya berupa hutan.
Nah, di sini kalau ada perubahan peruntukan menjadi bangunan.
Berarti kan harus ada perubahan rencana tata ruangnya.
Dan ini perlu berdiskusi dengan masyarakat dan teman teman dari Pemda dan juga DPRD.
Artinya ada proses waktu juga gitu. Jadi.
Ini proses proses yang harus dilakukan secara paralel.
Pada saat titik lokasi tadi akan ditentukan.
Dan ini kita harus kawal karena dia butuh waktu.
Artinya kalau tidak dikawal.
Merevisi rencana tata ruang bisa makan waktu 2, 3, sampai 5 tahun.
Jadi ini juga yang harus dipertimbangkan.
Kalau memang Pak Presiden ingin cepat.
Jadi jangan kemudian hanya menyampaikan kepada publik.
Bahwa ada semangat pindah ibu kota.
Tetapi kajiannya justru ditinggal begitu. Betul, betul.
Belum matang untuk sampai kemudian kita bisa pindah ibu kota.
Yang kalau ini tidak dilalui justru akan menjadi masalah di kemudian hari.
Misalnya apa itu Pak?
Revisi tata ruang.
Kalau ini tidak dilakukan revisi dulu.
Berarti kan terjadi pelanggaran tata ruang.
Nah, ini memberi contoh yang kurang bagus bagi daerah lain.
Bagaimana membangun tidak mentaati rencana tata ruang yang ada.
Nah, ini contoh yang paling sederhana.
Ya, baik.
Ketika kemudian nanti daerah status ibu kota Jakarta sudah dicabut begitu.
Nah, Jakarta ini kan sudah menjadi sudah heterogen ya.
Sudah berapa puluh tahun menjadi sebuah ibu kota.
Lalu nanti akan dipindah gitu.
Nah, dampaknya terhadap sosial kemasyarakatan kita seperti apa?
Apakah sebetulnya warga Jakarta ya udahlah fine fine aja.
Atau ada kemudian implikasi implikasi yang lain?
Ya tergantung itunya.
Tergantung daya magnetnya Jakarta.
Kalau Jakarta itu menjadi lebih bagus daripada di Kalimantan.
Ya, paling kita buat jalan-jalan aja lah kita ke Kalimantan.
Atau sekali-sekali ada urusan-urusan kantor.
Tapi kehidupannya tetap di Jakarta.
Tetap di Jakarta. Itu.
Ya nggak ada masalah sih sebetulnya sih.
Misalkan kalau dulu kan ada gagasan misalkan mau pindah ke Jonggol gitu kan.
Ya itu nggak ada masalah pindah ke sana.
Masyarakatnya masih seperti ini.
Atau dulu yang saya katakan tadi pada masa revolusi.
Pada masa revolusi, ibu kota negara Republik Indonesia pindah ke Jogja.
Masyarakat Jakarta, kemudian orang Belanda dan segala macam-macam tadi saya katakan.
Ada pameran lukisan di sini.
Seenaknya di sini.
Main bola, pertandingan sepak bola antara pasukan ini dengan pasukan itu.
Jadi Jakarta menurut saya.
Tapi begini Pak Ali.
Jadi kesimpulan Anda ketika kemudian kita tahu pindah ibu kota di Indonesia ini bukan barang baru.
Sudah sering dimunculkan dan berkali kali begitu.
Apakah memang Jakarta sudah sebaiknya dikurangi bebannya dalam tanda kutip tidak menjadi pusat pemerintahan harus dipindah?
Atau apa sebetulnya?
Ya kalau menurut
Saya sih sebetulnya sih pindah itu nggak ada masalah.
Cuma mungkin kalau terlampau jauh juga agak repot.
Jadi kalau dalam bayangan saya.
Kalau jonggol berarti nggak apa-apa dekat.
Jonggol misalkan gitu.
Atau mungkin di Purwakarta atau mungkin di Subang gitu kan.
Jadi yang kira-kira dalam hitungan 3-4 jam itu masih bisa ditempuh.
Apalagi kan kalau kita melihat ke Bekasi, kemudian ke Kerawang, ke Subang.
Itu kan udah menjadi daerah kawasan industri ini kan.
Nah, kita cuma tinggal cari di mana yang kira-kira dekat.
Jadi bagaimanapun juga yang namanya pengusaha itu kan tetap membutuhkan kedekatan dengan pemerintah.
Jadi mereka nggak ingin berjauh-jauh.
Kan hukum ekonomi juga kan berlaku di situ.
Jangan-jangan nanti mereka akan memindahkan juga ke Kalimantan misalkan gitu.
Nah, dampaknya itu kan akan jadi masalah juga.
Ada apa? Dia harus memindahkan karyawannya, memindahkan buruhnya dan segala macam-macam.
Dan itu tidak mudah ya.
Dan tidak mudah.
Dan sampai sekarang saya pernah dapat informasi dari salah seorang yang pernah masuk dalam tim untuk Jonggol.
Jonggol itu udah dikaji cukup lama.
Ya, cukup lama dan kenapa Jonggol?
Itu daerah yang cukup bagus, airnya ada, kemudian tingkat kegetaran gempanya itu salah satu yang agak rendah.
Di daerah Jawa Barat ini.
Jadi itulah dijadikan apa? Jadi kenapa di Jonggol seperti itu.
Nah, terus lebih dari itu memang konsekuensi berikutnya adalah bahwa Jakarta ini harus dikembalikan seperti zaman Belanda dulu.
Jakarta ini kan.
Dikembalikan seperti apa itu maksudnya?
Wilayahnya itu menjadi Jabodetabek jur.
Atau jadi Jabodetabek.
Itu kan tahun 50 Bekasi keluar atau bukan keluar, dipindahkan ke Jawa Barat.
Tangerang dipindahkan ke Jawa Barat.
Depok juga kan dipindahkan ke Jawa Barat.
Nah, harusnya itu ide Pak Sutioso dulu itu ditangkap dan itu bagus.
Jadi dikembalikan lagi.
Jadi dengan begitu nanti yang namanya Ciliwung itu tidak ditangani oleh tiga daerah.
Cukup satu aja, 1,0.
Jadi Bekasi masuk Jakarta begitu.
bekasi masuk jakarta
bekasi masuk jakarta
Itu yang lagi dibahas juga kan.
Jadi Bekasi kembali ke Jakarta.
Pak Nirwono terakhir.
Ini sekarang kita kemudian jadi berangan-angan.
Akan seperti apa ibu kota Jakarta ketika sudah tidak lagi menjadi ibu kota begitu?
Dari perspektif tata kota akan seperti apa nanti, Mbak, ketika kita tidak lagi menjadi sebuah ibu kota?
Ini kabar baiknya.
Sebenarnya Bappenas bersama juga dengan Pemprov DKI, Jawa Barat dan Banten ya.
Sudah menyiapkan program sebesar 571 triliun untuk 10 tahun ke depan.
Jadi sampai dengan tahun 2030 untuk fokus kelima ya.
Pembangunan transportasi untuk mengurangi kemacetan lalu lintas, pengendalian banjir, kemudian pengelolaan.
Air bersih, pengelolaan air limbah, dan perumahan.
kalau kita melihat dari perspektif ini kita bisa lihat bahwa ini adalah satu dari

Dana sebesar itu tentunya kita punya mimpi Jakarta tahun 2030 itu bebas banjir.
Macet terurai, perumahan tersedia di sekitarnya, air bersih tersedia.
mencari kembali kembali kembali kembali kembali

Kalau itu yang jadi patokan, itu yang kemudian jadi pertanyaan.
Kalau kondisinya sebagus seperti itu, apakah masih perlu kita pindah ibu kota?
Karena kita bicara soal rencana yang dibuat.
Apalagi tadi kalau misalkan Jabodetabek ini dijadikan satu wilayah.
Itu kan tentu pembangunan itu kan mencar nanti.
Jadi nggak terfokus di sini.
Ditambah lagi kan ada rencana pembangunan rel kereta api.
Ya kan, dari mana?
Dari arah Banten gitu kan, terus sampai ke Cikarang.
Jadi semacam jor dua.
Itu tentu orang yang dari arah Banten untuk bisa masuk ke Jawa Tengah.
Dia nggak perlu masuk Jakarta lagi.
Dia udah langsung aja masuk ke Citayam, masuk ke Cibitung, langsung ke Cikarang dan.
Investasi yang besar itu sebenarnya harusnya meyakinkan pemerintah pusat sendiri.
Untuk berpikir ulang apakah kita memang perlu pindah atau tidak.
Dengan investasi sebesar itu ya.
Kalau itu yang jadi pilihan, harusnya pertanyaan berikutnya.
Umpamanya tadi saya katakan dengan dana 571 triliun 10 tahun Jakarta bisa lebih baik.
Sementara tadi kita membangun ibu kota baru dengan dana 466 triliun.
Di lokasi yang lain butuh waktu lebih dari 10 tahun tadi kan, bahkan lebih dari 20.
Hampir 20 tahun, kan kita harus bicara untung ruginya pada akhirnya gitu kan.
Membenahi Jakarta, bisa menyelamatkan Jakarta.
Atau harus pindah untuk membangun sebuah ibu kota baru.
Itu PR pertamanya.
PR yang kedua, seandainya kita memang punya dana yang sangat terbatas.
Ya, dengan kondisi ekonomi seperti sekarang.
Kalau memang tujuannya adalah Indonesia sentris.
Akan lebih masuk akal atau logis kalau kita mengembangkan kota kota baru di luar Pulau Jawa.
Tapi di pulau-pulau yang tidak sudah ditentukan.
Misal kalau kita bicara di Sumatera, kita bisa pilih kota Medan, kota Padang, kota Palembang.
Tidak hanya secara simbolik memindahkan ibu kotanya saja.
Begitu ya untuk nama Indonesia.
Kalau kita bicara pemerataan ekonomi, Kalimantan punya Pontianak, punya Balikpapan, punya Banjarmasin gitu kan.
Sulawesi punya Manado, punya Kendari, punya Makassar.
Bahkan Papua ada kota Jayapura, Manokwari, dan Merauke umpamanya.
Artinya dengan dana yang sama kita baru di satu titik.
Tetapi bisa kita gunakan juga di beberapa titik kota.
Kalau memang tujuannya. Jadi otonomi.
Daerah itu jadi makin berkembang.
Iya. Itu menarik juga sebetulnya.
Ada pertimbangan pertimbangan yang masih bisa kita lakukan.
Sampai dengan akhir tahun ya paling nggak itu kan.
Oke, jadi kita nantikan seperti apa kemudian pemerintah pusat.
Kalau memang ingin memindahkan ibu kota.
Tampaknya serius, tapi kita lihat lagi, kemudian kita tunggu kajian-kajian.
Karena ini yang harus komprehensif sebetulnya.
Memindahkan ibu kota itu bukan barang yang mudah.
Kita lihat mudah-mudahan seberapa serius dan juga komitmen dari pemerintah pusat.
Terima kasih banyak Pak Nirwono, terima kasih banyak Pak Leon.
Sudah hadir malam hari di CNN.
Dan kami akan segera kembali usai jeda dengan informasi Presiden Jokowi.
Berbicara cukup keras mengenai eksistensi Pancasila sebagai ideologi bangsa yang mendapat ancaman.
Apa yang sebenarnya diresahkan Presiden Jokowi? Saksikan informasinya usai jeda.